Di tengah maraknya pembangunan infrastruktur sektor energi dalam waktu dekat.
PT Pertamina akan mengumumkan harga final hak lola lapangan Jambaran Tiung Biru di Blok Cepu.
Hingga kini sejumlah langkah negosiasi telah mencapai tahap akhir.
PT Pertamina Persero memastikan dalam beberapa hari ke depan akan finalisasi harga hak kelola lapangan Jambaran Tiung Biru yang diakuisisi dari ExxonMobil.
Direktur Utama Pertamina Elia Masamanik mengatakan saat ini negosiasi sudah mencapai tahap akhir.
Pertamina berharap harga hak kelola bisa di bawah 121 juta dolar Amerika atau setara 1,61 triliun rupiah. Itu kita lagi negosiasi terus. Sekarang kita lagi negosiasi masalah pajak gitu ya, teksnya gitu. Jadi kita berharap.
Together-nya itu bisa di bawah 121 including tax gitu ya. Gitu. Masih pembicaraan berarti sekarang, Pak? Udah mau final lah. Jadi saya kira kalau secara prinsip kita udah sepakat ya terms-termsnya.
Karena kan itu ada terms and condition yang harus kita penuhin.
Saya kira kalau harga mungkin beberapa hari lagi kita udah bisa share putus.
Kita kan nggak etis kalau belum putus umumin angka ya.
Masa menambahkan saat ini PT PLN sudah berkomitmen membeli gas dari Jambaran Tiung Biru dengan harga 6,7 dolar Amerika per MMBTU.
Atau sekitar Rp88.000 per MMBtu.
Ini adalah hasil negosiasi Pertamina dan PLN karena sebelumnya PLN meminta di harga 6 dolar Amerika per MMBTU.
Atau sekitar Rp80 per MMBTU.
Sebelumnya harga gas lapangan Jambaran Tiung Biru dipatok dengan harga 8 dolar Amerika per MMBTU.
Atau sekitar Rp105.000 per MMBTU.
Sesuai harga yang sebelumnya diberlakukan ExxonMobil.
Dengan potensi yang dimiliki Jambaran Tiung Biru, sudah adakah pembeli selain PLN?
Itu kalau pembeli selain.
Selain PLN, apakah ada peluang, Pak?
Sekarang aja udah banyak yang minta.
Nah, itu gimana jadinya, Pak?
Belum bisa lah, kita kan harus step by step.
Kita kan kalau mau bikin komitmen itu yang penting dulu anchornya sudah.
Kan pemerintah dari 175 MMCFD itu kita sudah komit ke PLN 100, itu dulu base-nya gitu.
Kementerian ESDM mencatat proyek ini bisa merekrut 6.000 orang saat proses EPC atau Engineering, Procurement, dan Construction.
Jambaran Tiung Biru diharapkan on stream pada 2020 atau paling lambat 2021.
Dan masa produksinya diprediksi bisa bertahan di posisi puncak selama 16 tahun sejak berproduksi pertama kali dan akan menurun setelahnya.
Gas dari lapangan Jambaran Tiung Biru ini nantinya akan terkoneksi dengan pipa Gresik Semarang sepanjang 267 km dengan diameter 20.
Sementara pipa Gresik Semarang sendiri diperkirakan selesai pada 2018. Hendrawan Setiawan.